Selanjutnya mulai 1 Januari sampai 14 Januari 2021 wisatawan asing dilarang masuk ke Indonesia.
Sesuai surat edaran nomor 4 tahun 2020 untuk mencegah masuknya varian baru virus corona.
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama memantau pelaksanaan hari pertama aturan ini.
Dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Saya berada di area Terminal Kedatangan Internasional Bandara Soekarno-Hatta pada 1 Januari 2000.
Memantau pelaksanaan hari pertama dari surat edaran nomor 4 tahun 2020 Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Yang isinya melarang seluruh wisatawan asing dari semua negara untuk masuk ke Indonesia tertanggal.
Mulai hari ini 1 Januari sampai 14 Januari 2021 mendatang.
Dari pantauan saya sejak pagi hari tadi memang ada sejumlah warga negara asing.
Di antaranya adalah penumpang pesawat Garuda Indonesia yang terbang dari Amsterdam.
Dan tiba pada pukul 6.
Pagi tadi di Bandara Soekarno-Hatta yang lolos pemeriksaan imigrasi.
Tetapi bisa dipastikan bahwa mereka adalah pemegang kartu izin tinggal sementara.
Maupun kartu izin tinggal tetap.
Untuk diketahui bahwa dalam surat edaran nomor 4 tahun 2000.
Larangan masuk untuk warga negara asing ini tidak berlaku.
Bagi mereka yang memiliki kitab.
Ataupun juga pemegang visa diplomatik maupun juga pejabat setingkat menteri.
Demikian, baik warga negara asing yang memenuhi syarat maupun juga warga negara Indonesia.
Yang baru tiba dari luar negeri tidak bisa langsung melanjutkan perjalanan ke destinasi tujuan.
Mereka akan dibawa dengan menggunakan bus-bus ini ke sejumlah hotel yang telah ditunjuk oleh pemerintah.
Untuk melakukan atau menjalani karantina selama 5 hari.
Dan juga melakukan tes PCR ulang sebanyak dua kali di sana.
Sesuai dengan aturan nomor 3 tahun 2020 dari Satgas.
Penanganan COVID-19 bahwa biaya akomodasi karantina dan juga tes PCR.
Untuk warga negara Indonesia ditanggung seluruhnya oleh pemerintah.
Tetapi sebaliknya, untuk warga negara asing, biayanya harus dibayarkan secara mandiri.
Kalau kita bicara soal mekanisme dari surat edaran nomor 4 tahun 2020.
Yang melarang seluruh wisatawan asing dari semua negara masuk Indonesia.
Mekanismenya adalah ketika pesawat mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Seluruh penumpang akan menjalani pemeriksaan dokumen kesehatan.
Atau Health Alert Card oleh petugas dari kantor kesehatan pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta.
Kemudian jika sudah dinyatakan clear, mereka akan menuju ke bagian imigrasi.
Di sana bagi warga negara akan diperbolehkan masuk.
Tetapi bagi mereka yang tidak memiliki kitas, kitab ataupun juga tidak memiliki visa diplomatik.
Maka mereka akan diputar balikan atau mereka.
Diharuskan meninggalkan Indonesia, baik pulang ke negara asal.
Ataupun juga menuju ke negara tetangga yang tidak memperlakukan aturan ini.
Aturan pelarangan masuk dari pemerintah untuk warga negara asing ke Indonesia.
Selama 14 hari sampai tanggal 14 Januari mendatang dimaksudkan.
Untuk mengantisipasi masuknya varian baru virus corona.
Yang pertama kali ditemukan di Inggris pada 14 Desember 2020 lalu.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Tangerang.